Valentine biasanya dirayakan dengan kasih sayang bersama pasangan.
Tapi tidak bagi komunitas yang menamakan dirinya Dewan Kesedihan Banyumas, Jawa Tengah.
Komunitas ini menggelar acara yang memamerkan barang-barang mantan kekasih.
Joshua Sandi Garsa merupakan satu dari 50 jomblo yang memberikan barang kenangan pemberian mantan kekasih.
Yang sangat istimewa dan tidak dapat dilupakan.
Sebuah lukisan kayu ini diberikan untuk dipamerkan di salah satu kafe di Jalan Jati Winangun, Kota Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Istimewanya ini itu kalau nggak salah tahun 2015 itu saya ulang tahun dan itu bener-bener lost contact sekitar 2 hari dia nggak ngabarin ya, nggak ngabarin. Tiba-tiba datang aja, datang pakai bawa roti ulang tahun lah segala macam, telur, tepung dan lain-lain, sambil surprise bersama teman-temannya dengan ya ngasih ini.
Ngasih barang tadi tuh yang udah ditaruh.
Ya, kenangan itu tuh ibaratnya kayak kalau barang beli mungkin kenangannya nggak seberapa ya.
Dan dia ternyata dia bikin video, dia lagi ngegambar itu sendiri seperti itu.
Itu mungkin kenangannya apa ya, yang nggak bisa dilupain sampai sekarang gitu.
Tidak hanya itu, sejumlah barang mantan kekasih milik peserta.
Yang lain juga banyak dan cukup unik.
Seperti sepatu, beragam baju, jaket, sweater, cenderamata, serta puisi yang telah diterbitkan di media nasional.
Semuanya adalah barang peninggalan yang sangat istimewa, memiliki kesan mendalam dan tidak dapat dilupakan.
Sayang, barang-barang ini kini hanya menjadi bukti bahwa mereka pernah menjalin kasih.
Jadi kalau dibaca ini.
Sayang, kemeja ini hanya berakhir tugasnya buat melamar kerja, tidak sampai melamar kamu.
Nah, ini salah satu dari barang yang mantan ya, ada memiliki cerita dari yang tadinya kuliah bareng.
Terus kemudian merencanakan untuk bekerja, kemudian akan menikah.
Ternyata baju ini hanya sampai di pekerjaan dan tidak sampai di pernikahan.
Awalnya, pameran yang digelar 3 hari ini akan dikemas menjadi tiga tema.
Pertama adalah gagal bercinta.
Kedua, ditinggal nikah.
Dan yang ketiga, kesedihan pada umumnya.
Peserta yang memberikan barang kenangannya ini harus dilengkapi dengan narasi tentang sejarah barang yang dipamerkan.
Dari 50 peserta yang menyerahkan barang, sebagian besar putus hubungan karena ditinggal menikah.
Dengan pameran barang milik mantan kekasih ini, diharapkan mereka dapat memiliki ruang untuk merasakan kesedihan bersama.
Kenapa kita nggak sekalian mengubah?
Kenapa kita tidak menabrak kewajaran bahwa Valentine itu biasanya dirayakan dengan sayang-sayangan?
Kenapa kita nggak merayakan kesedihan dan kejatuhan seseorang dengan mengumpulkan barang-barang mantan?
Kita juga seperti mengakomodir teman-teman yang mungkin biasanya cuma bersedih sendirian di rumah.
Kita sediakan ruang di sini buat bersedih secara berjamaah di sini.
Barang-barang yang berhubungan dengan mantan akan memiliki nilai sejarah bagi pemiliknya.
Di balik cerita kesedihan tentang sang mantan, barang-barang ini memiliki nilai seni yang dapat dipamerkan agar bisa dinikmati orang lain.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.